Halo, selamat sore. Anda menyaksikan Go Mudik, saya Putri Ayu Ningtyas.
Dari informasi di Pulau Jawa, jalur poros tengah di kawasan Jombang, Jawa Timur macet hingga 8 km Kamis siang.
Kemacetan terjadi di 4 titik akibat meningkatnya jumlah kendaraan dari arah Surabaya ke Madiun dan Jawa Tengah.
Kemacetan terjadi di Jalan Raya Mojoagung, Jalan Raya Jati Pelem, Jalan Raya Perak hingga Mengkreng.
Ribuan kendaraan bergerak lambat dengan panjang antrean hingga 8 km.
Kendaraan roda 4 dan roda 2 sama-sama memadati jalur ini.
Jalan yang sempit tidak mampu menampung banyaknya kendaraan.
Sementara itu ada dua perlintasan kereta api yang berjarak hanya 200 meter.
Menurut polisi, kemacetan di jalur ini terjadi sejak Kamis dini hari.
Sekitar 1.800 kendaraan melintasi jalur ini setiap menitnya. Cukup padat dari tiga arah, utamanya dari Mojokerto yang mengarah ke Nganjuk dan Kediri. Namun kita berlakukan kontraflow sewaktu-waktu apabila dibutuhkan selama 15 menit. Tentunya kita perhatikan faktor keselamatan.